Polda Jawa Timur menetapkan oknum polisi berinisial K.
Yang bertugas di Polsek Sawahan, Surabaya sebagai tersangka pencabulan.
Tersangka diduga melakukan pencabulan selama 4 tahun.
Sejak korban masih duduk di bangku sekolah dasar.
Tersangka dilaporkan ke polisi oleh nenek korban ke Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Selain ditetapkan sebagai tersangka,
Pelaku kini ditahan di rumah tahanan Polres Pelabuhan Tanjung Perak.
Dan juga akan menghadapi sidang etik.
Yang pertama tentunya kami sampaikan bahwa yang bersangkutan.
Sekarang sudah dilakukan penahanan di Rutan Polres Tanjung Perak.
Selanjutnya terus akan dilakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan.
Juga perlu kami sampaikan bahwa saat ini juga.
Karena yang bersangkutan merupakan anggota salah satu polsek di Polrestabes Surabaya.
Tim Propam Polda Jawa Timur dan Polrestabes Surabaya juga sudah bekerja.
Untuk memeriksa terkait dengan kode etik.
Dan apakah anggota ini nanti bisa dilakukan PTDH?
Nanti kita tunggu saja bagaimana hasilnya.
Ditahan ini artinya statusnya tersangka?
Korbannya adalah anak yang ikut.
Anak tiri yang ikut daripada yang bersangkutan.
Informasi lebih lanjut mengenai pemerkosaan terhadap anak tiri yang dilakukan oknum polisi.
Kita langsung tanyakan kepada jurnalis Kompas TV.
Via Irmar di Surabaya, Jawa Timur.
Awal mula kasus ini akhirnya bisa diketahui keluarga?
Orang yang pertama kali mengetahui tindakan pemerkosaan.
Yang dilakukan oleh seorang oknum polisi.
Kepada anak tirinya yang masih di bawah umur adalah nenek korban sendiri.
Jadi pada saat itu korban tengah berada di rumah neneknya.
Yang juga masih di kawasan yang sama dengan rumah korban.
Yaitu di kawasan Surabaya Utara.
Pada saat itulah korban menceritakan tindakan yang tidak pantas.
Yang ia terima dari ayah tirinya kepada nenek korban.
Jadi selama sekitar 4 tahun, mulai dari tahun 2020 hingga yang terakhir.
Ayah tiri dari korban yang juga merupakan oknum polisi.
Yang bertugas di Polsek Sawan, Surabaya, Jawa Timur.
Dan di mana pada tahun 2020 tersebut korban.
Berada di kelas 5 sekolah dasar.
Kemudian saat ini korban duduk di bangku kelas 9 SMP.
Selama 4 tahun tersebut.
Korban ini selalu dirayu oleh pelaku.
Selalu dibujuk oleh pelaku untuk memenuhi hawa nafsunya.
Dan setiap kali pelaku ingin meminta korban.
Ini selalu membujuk, merayu bahwa apa pun permintaan korban.
Bahkan pelaku juga mengancam korban agar tidak mengatakan tindakan pemerkosaan ini.
Kepada siapa pun, termasuk juga kepada keluarga.
Dan setiap kali pelaku melakukan tindakan pemerkosaan terhadap korban,
Kondisi rumah selalu sepi dan selalu dilakukan di beberapa ruangan.
Yang ada di dalam rumah, mulai dari kamar tidur maupun juga di kamar mandi.
Pada bulan Maret 2024.
Korban sudah tidak merasa nyaman lagi dengan sikap kasar yang dilakukan oleh ayah tirinya.
Termasuk juga sikap kasar yang dilakukan oleh ibu kandungnya sendiri.
Sehingga korban kabur ke rumah neneknya.
Hingga akhirnya pada pertengahan bulan puasa.
Korban berani menceritakan tindakan yang tidak pantas yang dilakukan oleh ayah tirinya tersebut.
Kepada sang nenek hingga akhirnya sang nenek langsung melaporkan.
Atau tindakan pemerkosaan ini kepada polisi.
Terakhir, informasi terbaru yang kami dapatkan.
Bahwa pada hari Sabtu siang kemarin.
Korban dan juga sang nenek sudah dimintai keterangan.
Dan sudah dilakukan pemeriksaan lanjutan di Polres Pelabuhan Tanjung Perak.
Dan selama pemeriksaan yang dilakukan oleh polisi.
Sang nenek korban ini meminta kepada polisi untuk menerapkan.
Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2000.
Sebagai perubahan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2000.
Dan minta agar polisi ini bertindak tegas dan memberikan hukuman seberat-beratnya terhadap pelaku.
Yang juga merupakan oknum polisi berinisial Aibda K ini.
Oke, Via, ini kasusnya bergulir.
Selain pidana, tersangka juga akan menjalani sidang etik.
Sudah ada informasikah kapan sidang etik akan digelar?
Terkait tentang kapan sidang etik akan digelar.
Sampai saat ini kami masih belum menerima informasi apa pun.
Terkait kapan sidang etik akan digelar.
Oleh polisi terhadap tersangka berinisial Aibda K ini.
Namun yang pasti pemeriksaan sudah dilakukan oleh polisi.
Oleh Propam Polda Jawa Timur.
Dan juga Propam dari Polrestabes Surabaya. Serta.
Serta Satreskrim Polres Pelabuhan Tanjung Perak terhadap tersangka ini.
Dan selain itu juga sudah dilakukan penahanan.
Dan saat ini juga kasus sudah dinaikkan.
Statusnya mulai dari yang penyelidikan.
Ini sudah naik menjadi penyidikan.
Baik, terima kasih Via Irmar melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.